Lu cocok sama dia.
Dia cantik, lu nya hancur.
Eh, balak kutak.
Yang, baju sama celananya udah belum?
Aduh, kan duduk di situ lagi ya.
Setrikain ngapa ya? Kamu mau mandi.
Ya udah, abang mandi aja dulu.
Ntar Tati setrikain.
aiyaih apaan sih gua
Es dawet segar bikin bugar.
Es dawet seger bikin bugar.
Ngasih tahu apa?
Jaket saya mungkin, Bu, yang bau.
Es dawet bikin seger bugar.
Pur, yang hijau. Pesawat segar bugar.
Bubur kacang hijau. Es dawet segar bugar.
Yang, baju abang udah.
Astagfirullahaladzim, Tati lupa, Bang.
Bang, pastelnya jangan dimakan.
Es dawet seger.
Bubur cang hijau.
Hati-hati dong cuy. Untung aku jago, kalau nggak tabrakan kita.
Fitnah lagi. Kamu yang ngajakin balapan.
Udah, maafin gua kalau gua salah.
Namanya juga hari pertama jualan.
Udah laku berapa, cuy?
Itu dia kenapa?
Kalau begini caranya, badan gue bisa kurus.
Udah keliling kampung kagak ada yang beli.
Namanya juga hari pertama jualan.
Dalam metode penjualan pergerobakan.
Ada namanya peraturan 3 hari.
Hari pertama orang-orang baru kenal teriakan kita.
Penasaran tuh, apaan tuh?
Apaan tuh gitu.
Hari kedua orang-orang makin penasaran.
Kok balik lagi? Enak nggak ya?
Beli nggak ya? Ah, besok aja ah, gitu cuy.
Nah, hari ketiga biasanya mereka baru pada beli.
Bang.
Bang, berhenti, bang, bang, berhenti.
Tunggu sebentar ya.
Kalau ditunggu mah jadi 20.000.
Ya udah, nggak usah ditunggu.
Ya udah, nggak usah bayar.
Ya udah tuh, saya tunggu.
Yang penting jangan menyerah.
Lu cocok sama dia.
Dia cantik, lu nya hancur.
Udah, Neng, tinggal dipasang.
Kok foto resinya belum dikirim?
Paket internet saya habis.
Jadi nggak bisa ngirim gambar.
Nanti aja saya langsung antar ke rumah ya, Teh.
Baju sama celananya udah belum?
Ya kalau udah buruan bawa sini.
Abang mau ngelamar kerja ini.
Akinya udah dipasang, Neng.
Gak usah, Neng.
Iya Teh, makasih.
Mobil Cynthia udah nyala ya, Pak?
Dadah. Iya, dadah.
Aduh, kan duduk di situ lagi ya.
Enggak, gue cuma mau ngecek nomor yang kamu kasih itu bener apa enggak.
Aduh, kamu kira aku bohong?
Bukan, bukan. Maksud gue, siapa tahu gue salah denger nomornya.
Oh gitu. Enggak kok, nggak salah. Bener.
Ya udah, makasih ya Ineke.
Assalamualaikum. Neng Ineke.
Kok tiba-tiba nraktir Ineke?
Buat gantiin traktiran yang kemarin.
Ya udah, saya makan sendiri aja tuh.
Aduh, mau dong. Kebetulan.
Lagi pengen makan ayam goreng.
Saya kesel, Pur.
Kesel saya nambah.
Kalau pas saya lagi kesel.